Dua karyawan pabrik rokok di Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Dinyatakan positif COVID-19 pada Kamis siang.
Karyawan yang merupakan warga Probolinggo.
Sedang menjalani karantina di rumah sehat yang disediakan pemerintah setempat.
Sementara 11 karyawan asal luar kota.
Diisolasi di rumah karantina milik perusahaan.
Saat ini tim gugus tugas COVID-19 Kabupaten Probolinggo.
Tengah melacak kontak erat pasien.
Hingga kini belum diketahui tindakan yang akan diterapkan pabrik.
Sementara itu, pihak pabrik sendiri belum mengeluarkan.
Rilis resmi terkait temuan ini.
Sebanyak 22 pegawai Lumbung Pangan Jawa Timur.
Yang berlokasi di Jalan Ahmad Yani, Surabaya.
Hasil ini didapat setelah seluruh karyawan melakukan tes swab.
Pada 13 dan 14 Agustus lalu.
Dari 22 kasus, hanya satu yang memiliki gejala.
Dan kini tengah dirawat.
Di Rumah Sakit PHC Tanjung Perak, Surabaya.
Penanggung jawab Lumbung Pangan Jatim Erlangga Satriagung menyatakan,
Penularan dipastikan berasal dari luar lingkungan lumbung pangan.
Belum diketahui apakah lokasi akan ditutup sementara atau tidak.
Temuan kasus COVID-19 di Lumbung Pangan Jawa Timur.
Berasal dari satu karyawan mengeluh demam dan diare.
Sepulang dari Malang pada libur Idul Adha lalu.
Pegawai tersebut dinyatakan positif COVID-19.
Setelah melakukan tes swab pada 11 Agustus.
Tim gugus tugas COVID-19 Kabupaten Blora, Jawa Tengah kehilangan satu dokter.
Dr. Heri Prasetyo meninggal dunia karena terinfeksi virus corona.
Sebelum meninggal, Dr. Heri sempat mendapat perawatan intensif di Rumah Sakit Rembang.
Namun, kondisinya memburuk karena memiliki penyakit penyerta.
Dr. Heri pun menghembuskan nafas terakhirnya pada Rabu.

Jenazah Dr. Heri dengan menyalakan lilin dan membentang bendera sebagai penghormatan terakhir.
Dr. Heri dimakamkan di Taman Makam Pahlawan Wirabakti Blora, Jawa Timur.
Tim Liputan, CNN Indonesia.